Gelaran MotoGP seri ke-16 Indonesia akan berlangsung beberapa bulan lagi.
Meski demikian, beberapa persiapan telah dilakukan oleh pihak penyelenggara.
Dalam hal ini Mandalika Grand Prix Association atau MGPA.
Direktur Utama MGPA pada Minggu menyatakan pihaknya telah melakukan persiapan teknis dan non-teknis.
Persiapan teknis meliputi persiapan di sirkuit.
Yakni dengan mengadakan berbagai kegiatan untuk mengecek berbagai peralatan atau sistem yang ada.
Sementara persiapan non-teknis yang telah dilakukan yaitu pihak MGPA telah mengajukan pembangunan pedok.
Serta lokasi UMKM untuk mendukung gelaran MotoGP yang telah dikirimkan ke pihak Dorna.
Ini alhamdulillah dengan diadakannya track day, mobil, motor, kemudian hari ini Seleco Marathon.
Itu merupakan bagian dari persiapan kami ya.
Dengan diadakannya event ini kita menghidupkan alat timing system, menghidupkan digital flag.
Yang kurang baik kita perbaiki.
Kemudian yang non teknisnya itu membangun pedok segala.
Gambarnya kita sudah kirimkan ke Dorna.
Dorna sedang mereview karena itu kan harus dengan persetujuan dari Dorna.
Di hari yang sama, Menteri Badan Usaha Milik Negara atau BUMN Erick Thohir.
Meresmikan tiga proyek pendukung di kawasan ekonomi khusus Mandalika.
yakni hotel, tempat ibadah, dan fasilitas pendukung dari pantai ke lokasi UMKM di Bazar Mandalika.
Dalam kesempatan yang sama, Erick Thohir menegaskan bahwa di kawasan ekonomi khusus Mandalika,
Juga akan dibangun berbagai fasilitas olahraga seperti pacuan kuda internasional, lapangan golf, dan lokasi lari lintas alam.
Supaya kawasan ekonomi Mandalika ini punya keunikan.
Yaitu menjadi kawasan entertainment dan sport.
Nah, kemarin di Bali kita sudah ada kawasan kesehatan Sanur.
Kita nggak boleh sama, harus komplementari.
Antara Bali dan juga Lombok khususnya.
Jadi masing-masing punya kekuatan sendiri yang saling mendukung.
Sirkuit Mandalika Lombok sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan.
Akan menjadi lokasi gelaran MotoGP seri ke-16 pada 13 sampai 15 Oktober 2023 mendatang.
Kegiatan ini merupakan gelaran kedua MotoGP di sirkuit Mandalika Lombok.
Setelah gelaran pertama sukses dilaksanakan pada 18 hingga 20 Maret 2022.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.